Tapi Pa, kenapa Mama bisa sampai kecelakaan? Kenapa, Pa?
Setelah pertengkaran tadi pagi, mama kamu ngebut dan mobilnya hilang kendali.
Papa nggak tahu kenapa.
Ini semua gara-gara kamu, Mike.
Kalau misalkan tadi pagi Tante Farah nggak datang ke rumah aku, pasti Mama nggak bakalan kecelakaan kayak gini.
ini semua salah nop
Angkat tangan ayo banget.
Ini Oma bawa sesuatu buat kamu.
Iya, makasih, Oma.
Tapi nanti ya kalau aku udah selesai kerja.
Loh, gimana sih?
Justru Oma mau lihat kamu pakai ini sekarang.
Yaudah Oma, kalau gitu aku ganti baju ya.
Aku gak nyaman soalnya.
Kamu mulai sekarang nggak jadi waitress lagi di cafe ini.
Jabatan kamu sekarang marketing manager.
Jadi penampilan kamu harus kayak begini.
Mama kok main seenaknya aja sih naikin jabatan orang?
Jadi Oma berhak untuk naikin jabatan Meka.
Tapi Oma, apakah nggak berlebihan?
Soalnya aku kan belum punya pengalaman kayak gitu.
Nanti biar Randy yang ngajarin kamu.
Ma, kamu harus bertahan ya, Ma. Kamu harus kuat demi aku sama Dina, Ma.
Kamu yang kuat ya, Ma.
Cepet, Sus.
Pak, Pak, Pak.
Silakan Bapak tunggu di sini.
Din, kamu bisa secepatnya ke rumah sakit Persada, Din.
Kamu datang aja dulu ke sini.
Ya ampun, jangan-jangan papa yang sakit lagi.
Aku harus buru-buru ke sana.
Bim, Papa masuk rumah sakit, Bim.
Yaudah kalau gitu aku antar ya.
Yaudah yuk.
Meka, kamu bisa temenin Papa di rumah sakit Persada sekarang juga ya?
Kamu datang aja dulu ke sini.
Iya udah Pak, aku ke sana sekarang.
Pak Al minta aku datang ke rumah sakit.
Yaudah kalau gitu gue anter ya.
Ada apa, Pa?
Dina, mama kamu kecelakaan, Din.
Sekarang di ruang operasi.
Dan kondisinya mengkhawatirkan, Din.

ini memang baruutah hatinya formidable
nah ya gimana siapa orang gak ambil ini
lini yang biru di sini
informasi apa nih

ini macam oritas
Mama bisa sampai kecelakaan? Kenapa, Pa?
Setelah pertengkaran tadi pagi.
Mama kamu ngebut.
Dan mobilnya hilang kendali.
Papa nggak tahu kenapa.
Ini semua gara-gara kamu, Meka.
Kalau misalkan tadi pagi Tante Farah nggak datang ke rumah aku,
Pasti Mama gak bakalan kecelakaan kayak gini.
Ini semua salah kamu dan juga mama kamu.
Ini semua gara-gara kalian.
Ini semua bukan salah lo kok.
Ini semua salah aku, Randy.
Coba aja kalau misalkan aku datang di keluarga Tante Ayu.
Pasti Tante Ayu juga gak akan celaka kayak gini.
Ini
Semua salah aku.
ini semua salah aku
ini semua salah aku
yaudah kamu duduk aja dulu
Michelle.

Karena dokter pasti berusaha yang terbaik untuk kesembuhan Tante Ayu.
Ini semua salah mama kamu, Bimo.
Gara-gara mama kamu keluarga aku hancur berantakan.
Dan gara-gara mama kamu juga sekarang.
Mama aku kecelakaan.
Ini semua salah kamu, Bimo.

Aku juga pasti pernah ngelakuin kesalahan di masa
Lalunya.
Begitu juga papa kamu.
Karena pada dasarnya manusia gak ada yang sempurna, Dina.
Apa kita harus terus menderita dengan ketidaksempurnaan ini?
Ya.
Aku emang benci sama mamanya Bimo.
Tapi aku nggak tahu kenapa.
Sulit sekali untuk membenci Bimo.
Tadi Meka telepon katanya Bu Ayu kecelakaan.
Dan dirawat di rumah sakit ini.
Kamu yang sabar ya.
Semua ini adalah ujian.
Operasinya sudah selesai.
Tapi kondisi Bu Ayu sekarang sedang kritis.
Kita doakan saja mudah-mudahan bisa melewati masa kritisnya.
Tolong dokter lakukan apa saja.
Demi menyelamatkan istri saya, dok.
Saya dan tim akan melakukan yang terbaik untuk Ibu Ayu.
sekarang bu ayu kita akan pindahkan ke ruang icu
Ini semua salah Meka, Bu.
Coba aja kalau misalkan mama gak ketemu sama Tante Ayu.
Ini bukan salah kamu.
Dan kamu gak boleh menyalahkan diri kamu sendiri.
Yang penting sekarang kita semua berdoa yang terbaik buat Bu Ayu.
ayu kenapa mas